Sementara itu menghadapi masa mudik, PT Pelayaran Nasional Indonesia atau PT Pelni Cabang Batam Kepulauan Riau.
Mengajukan penambahan kapasitas penumpang KM Kelud tujuan Pelabuhan Belawan, Sumatera Utara kepada Kementerian Perhubungan RI.
Pihak Pelni Batam pun mengusulkan penambahan kapasitas 567 penumpang ini dari total kapasitas 2.067 penumpang dalam sekali pelayaran.
Kepala Cabang PT Pelni Batam Muhammad Iqbal menuturkan selain meminta penambahan kapasitas, pihaknya melakukan upaya lain.
Yakni pelayaran khusus rute Batam Medan.
Untuk itu KM Kelud hanya akan melayani pelayaran Batam Medan dan sebaliknya seminggu menjelang Idul Fitri 1444 Hijriah.
Pihaknya juga menjelaskan pelayanan mudik khusus rute Batam Medan akan dimulai pada 16 April mendatang.
Pembelian tiket penumpang dapat dilakukan dengan dua
Cara, salah satunya dengan melalui pemesanan online dan juga dapat diakses melalui website resmi PT Pelni.
Persiapan kami yang pertama itu dari penjualan tiket, dari PT PLN itu sudah membuka penjualan tiket untuk angkutan periode Lebaran.
Dari tanggal 16 April sampai dengan 19 April.
Jadi dari sekarang sudah kita buka bagi para penumpang yang ingin.
Melakukan perjalanan khususnya rute Batam Belawan sudah kami buka melalui channel-channel penjualan.
Yang pertama dari website kami www.pelni.co.id.
Yang kedua dari loket kami dan juga travel-travel rekanan.